Presiden Joko Widodo memerintahkan seluruh jajaran untuk memprioritaskan evakuasi.
Karena masih ada 39 orang korban gempa Cianjur, Jawa Barat yang hilang.
Jokowi yang kembali meninjau langsung lokasi gempa ingin memastikan evakuasi berjalan baik.
Presiden Jokowi mengaku ada kendala dalam proses evakuasi.
Sehingga tim pencari belum bisa menemukan 39 orang yang hilang.
Jokowi menyebut kondisi tanah curam, hujan serta gempa susulan menghambat proses evakuasi.
Namun Jokowi memastikan pencarian tetap dilakukan.
Presiden juga memerintahkan distribusi bantuan ke sejumlah lokasi gempa Cianjur.
Sebab ada warga korban gempa yang kekurangan tenda dan persediaan air.
Saya ingin memastikan bahwa proses evakuasi berjalan dengan baik.
Ini yang pertama, karena kita tahu di sini masih ada 39.
Yang belum ditemukan.
Di satu titik saja, 39 yang belum.
Sehingga proses evakuasi menjadi prioritas saat ini.
Dan siang ini kita akan konsentrasi di titik ini untuk evakuasi.
Pada Kamis siang, Presiden Joko Widodo turut menyambangi pasien korban gempa Cianjur di RSUD Sayang Cianjur.
Presiden yang ditemani sejumlah menteri memberikan bantuan logistik dan uang santunan kepada pasien yang dirawat.
Dan dalam kesempatan ini Presiden turut mengapresiasi penanganan terhadap pasien korban gempa.
Ya, yang pertama tadi pagi sudah saya sampaikan.
Penyelamatan, evakuasi itu yang pertama.
Kemudian tadi ke sini untuk memastikan bahwa perawatan yang sakit itu betul-betul tertangani dengan baik.
Memang di awal ada 741 pasien.
Sekarang tinggal
Yang lain sudah sebagian dipulangkan, sebagian juga dirujuk ke Bandung maupun ke Jakarta untuk yang kasus-kasus berat.
Ke Sukabumi untuk yang kasus-kasus berat.
Saya rasa saya melihat penanganan di sini baik, yang berat dirujuk itu juga baik, kemudian yang sudah sembuh juga.
Perbolehkan untuk pulang.
Pak, izin Pak, posko pengungsian kan tersebar di banyak lokasi, Pak.
Tidak hanya di satu titik saja.
Itu sulitnya mendistribusikan logistik, kemudian juga mengevakuasi karena titiknya banyak sekali.
Kenapa hari Selasa pagi saya sampaikan gunakan heli kalau diperlukan.
Karena memang titiknya terlalu banyak, medannya juga naik turun gunung yang juga tidak mudah.

dan evakuasi tadi yang tersebut juga tidak mudah

Tadi juga sudah saya perintahkan untuk segera dimulai sebelum datangnya hujan.